Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan kasus dugaan korupsi di Kementerian Pertanian,
Sudah ada rekan saya, produser lapangan CNN Indonesia, Rafis Ari Nugraha yang berada di gedung KPK Jakarta.
Selamat sore Raffi, sepanjang hari ini Anda berada di sana.
Total ada berapa saksi yang dipanggil oleh KPK di hari ini dan apa informasi yang coba didalami KPK?

Meskipun hingga saat ini Hatta telah ditetapkan statusnya sebagai tersangka.
Namun pada pemeriksaan kali ini Hatta hanya datang atau diperiksa statusnya, kapasitasnya sebagai saksi.
Dan hingga saat ini kami masih terus menunggu kepastian apakah nantinya SYL akan datang pada pagi hari ini.
Dan juga kami tadi telah menghubungi pihak KPK yaitu Ali Fikri untuk menanyakan kebenaran agenda.
Apakah SEL untuk datang.
Pada hari ini, namun ternyata masih belum ada respon terkait hal tersebut, Mayfrey.
Dan juga jika kita berbicara mengenai proses penyelidikan dan juga penyidikan dari kasus yang menyeret.
Mantan Menteri Pertanian Republik Indonesia ini memang terus mencuat.
Sejak terjadinya atau sejak digeledahnya beberapa titik oleh KPK pada tanggal 28 September hingga 4 Oktober.
Dari rumah dinas, rumah pribadi SYL, dan juga rumah pribadi SYL di Makassar.
Kantor Kementerian Pertanian dan juga salah satu rumah pribadi staf Menteri Pertanian.
Ini memang telah ditemukan barang bukti, yaitu berupa uang tunai 30 miliar.
Dan dalam mata uang asing juga 12 senjata api dan satu unit mobil Audi A6 dan beberapa dokumen penting pendukung.
Namun setelah terseretnya SEL ini ke dalam kasus dugaan korupsi, SEL akhirnya mengundurkan diri secara resmi.
Dari jabatannya sebagai Menteri Pertanian.
Dan pada hari Minggu lalu atau kemarin ini memang secara resmi SEL akhirnya bertemu dengan Presiden Joko Widodo secara tertutup.
Adapun edaran yang beredar di kalangan awak media, ini memang SYL menyampaikan rasa terima kasihnya atas kepercayaan.
Telah menjabat sebagai Menteri Pertanian dan juga memohon maaf secara langsung kepada Jokowi.
Karena tidak dapat menyelesaikan masa jabatannya hingga tuntas.
Dan juga pada hari kemarin ini.
Pada pukul 7 malam, SYL memberikan laporan pertanggungjawabannya sebagai menteri dalam periode 2019 hingga
Ada pun informasi tambahan berikutnya yang dapat saya sampaikan adalah bahwa KPK telah mencegah beberapa nama yang diduga tersangka.
Dan pihak terkait kasus kementerian ini untuk tidak berpergian ke luar negeri guna dalam masa periode penyidikan.
Dan ini berlaku hingga 6 bulan ke depan atau diprediksi akan sampai April 2022.
Dan ada pun beberapa nama di antaranya yaitu adalah SEL itu sendiri, Sekjen Kementan Kasdi Subagiono,
Direktur Alat dan Mesin Pertanian Kementan RI Muhammad Hatta, Kepala Biro Organisasi dan Kepegawaian Kementan Zulkifli,
Direktur Pupuk dan Pestisida Kementan Tommy Nugraha, Kepala Biro Umum dan Pengadaan Kesekjenan Kementan Sukim Supandi.
Dan juga istri, anak, dan cucu dari SYL.
Baik, terima kasih banyak atas laporan Anda, Rafis, melaporkan langsung dari gedung KPK.
Kita masih akan tunggu nanti perkembangannya seperti apa, termasuk di antaranya kapan ini KPK akan memberikan statement resmi.
Untuk penetapan tersangka dalam kasus dugaan korupsi di wilayah Kementerian Pertanian.
Terima kasih atas laporan Anda.